Informasi berikutnya, Saudara, layanan kas keliling dimanfaatkan masyarakat untuk menukar uang baru jelang Idul Fitri.
Untuk hari ini, selain 5.000 kuota secara online, BI menyediakan hingga 1.000 kuota untuk melayani secara go-show.
Program Semarak Rupiah Ramadan dan Berkah Idul Fitri atau Serambi di Istora Senayan, Jakarta ramai dipadati masyarakat yang ingin menukar uang baru.
Setiap orang berhak menukar paket maksimal 4 juta rupiah.
Guna memaksimalkan hari terakhir di Istora, BI menambah kuota hingga 1.000 penukar untuk sistem go show atau datang langsung.
Jika kehabisan kuota, masyarakat tidak perlu khawatir karena penukaran uang selanjutnya juga bisa dilakukan di sejumlah rest area jalur mudik dan bank.
Di Istora Senayan ini itu per hari kita buka kuota.
5.000 orang, belum termasuk yang kita juga buka untuk yang go show.
Goso tiap hari kita tambah jumlahnya.
Hari pertama 400, hari kedua 500, kemarin 700, hari ini mungkin kita naikkan 1000 sampai 1200.
Dan kami harapkan hari ini yang datang berapapun kita akan coba layani sepenuhnya untuk mereka dapatkan uang penukaran.
Dan saudara, ada rekan kami Putri Oktaviani di tempat penukaran uang di Istora Senayan. Okta,
Situasi di sana, apakah hari terakhir ini lebih ramai penukaran uang?
Selamat siang, Vini dan juga saudara, sudah pasti.
Semakin siang semakin ramai di Istora Senayan, Jakarta.
Jadi Bank Indonesia bekerja sama dengan sejumlah bank menggelar Serambi atau Semarak Rupiah Ramadan dan Berkah Idul Fitri.
Ini dimanfaatkan masyarakat untuk menukar uang baru jelang Idul Fitri.
Karena biasanya identik masyarakat membagi-bagikan THR dengan uang baru.
Karena ini digelarnya dari tanggal 28 sampai 31 Maret.
Ini hari terakhir, jadi masyarakat makin banyak.
Dan ini yang juga diantisipasi oleh Bank Indonesia dengan menambah kuota.
Jadi kalau untuk online ada 5.000 penukar.
Dan untuk yang go show atau datang langsung ini disediakan sampai 1.000 atau juga 1.200.
Jadi memang kuota untuk go show-nya ini terus ditambah, Vidi dan juga saudara.
Setiap orang hanya boleh maksimal 4 juta rupiah.
Jadi tiap nominal uang itu ada paketannya, Vidi, yang nanti bisa diikuti.
Kalau saya nih tadi udah daftar lewat online.
Jadi saya tinggal mendaftar di sini atau menukar maksud kami.
Menukar di salah satu booth yang ada di tempat penukaran uang.
Jadi kalau di sini Vidi memang bisa dibayar menggunakan cash atau kris atau melalui transfer.
Tapi supaya meminimalisir kita kurang bawa uangnya atau misalnya nanti terjadi human error.
Maka disarankan untuk menggunakan transfer.
Nah, ini uang yang akan saya dapatkan.
Yang tadi saya sudah transfer sekitar 1.500.000.
Jadi begitu Vidi, karena saya maunya 5.000 dan 10.000.
Ya, tapi tadi kalau dari pihak Bank Indonesia, Vidi, setelah kami tanya apakah masyarakat sampai menukar 4 juta
Nah, ini tadi dikatakan rata-rata menukar sekitar 2 juta sampai 3 juta.
Jadi ada masing-masing.
Saya udah siap untuk THR-an di rumah.
Nah, tapi jangan sedih kalau masyarakat atau Anda, saudara, tidak dapat kesempatan untuk menukar di Istora Senayan.
Karena nantinya akan ada di sejumlah titik rest area setelah di Istora ini.
Dan juga nanti juga akan ada di beberapa tempat atau beberapa lintas penyeberangan dan juga stasiun.
Atau nanti mulai di tanggal 2 akan ada di sejumlah.
Ini yang bisa dimanfaatkan untuk Anda untuk menukar uang baru seperti saya.
Atau Vidi mau menukar juga silakan langsung datang ke Istora.
karena ini hari terakhir tanggal tiga puluh satu maret dua ribu dua puluh empat
Baik, Okta tadi sudah menukar uang untuk membagikan THR untuk ponakan ya, Okta.
Okta, maksimalnya berapa yang bisa ditukar oleh masyarakat yang ingin menukar?
Ya, Vidi, jadi ada paketan ya Vidi.
Kayak tadi misalnya saya ingin punya 5.000, pecahan 5.000 dan juga 10.000.
Maksimalnya ini untuk 5.000 hanya boleh 100 lembar.
Nah, kalau 10.000 ini maksimalnya adalah 100 lembar.
Jadi ada masing-masing paketannya begitu.
Tapi kalau misalnya Anda ingin menukar misalnya 4 juta.
Ada yang 50.000, ada pecahan 10.000, 20.000, dan seterusnya.
Ada sesuai dengan yang ditetapkan oleh Bank Indonesia.
Ini yang harus bisa diperhatikan.
Dan untuk satu orang hanya boleh menukar satu kali.
Kayak tadi saya cuma boleh menukar ini saja 1.500.000.
Baik, Okta, untuk satu orang hanya boleh menukar satu kali.
Terima kasih untuk laporannya dari Istora Senayan, Jakarta.